Kolam sering kali ya, kolam renang sering kali dianggap menjadi fasilitas mewah dalam rumah.
Dan hanya bisa dibangun di atas lahan yang luas.
Namun dengan perhitungan dan pembuatan yang cermat.
Anda juga bisa menghadirkan kolam renang di halaman belakang rumah Anda yang sempit.
Berikut liputannya bersama produser lapangan kami, CNN Living, Karmel Mursalim.
Kalandra adalah rumah milik pasangan suami istri Dinda Velia dan Oktri Putra.
Yang dibangun di atas lahan seluas 180 meter persegi.
Rumah ini memiliki halaman belakang sempit yang kemudian dimanfaatkan.
Menjadi kolam renang cantik dan nyaman meski panjang kolam kurang dari 10 meter.
Selamat pagi, Dinda. Pagi.
Karmel. Boleh lihat-lihat? Oke, masuk yuk. Misi. Iya, silakan. Dapur, kolam renang, ruang makan. Dapur. Ya. Iya. Emang open konsep ya. Jadi semuanya
Nyambung. Enak ya berarti saat lagi masak, view-nya langsung kolam renang. Betul, dan biar sirkulasi udaranya pas masak kan dapet nih.
Jadi ya karena rumahnya nggak terlalu luas kan.
Ya akhirnya kalau misalnya semuanya open, kita tinggal buka pintu.
Ya udaranya gampang gitu, aliran udaranya ke sini.
Nyambung sama warna kolam.

Pebble-nya juga nih.
Oh iya, ini memang salah satu yang biar ada kesatuan ya dari.
Dari luar gitu, dari depan sampai dengan dapur.
Kita sengaja pilih warna, ada satu warna yang senada.
Ada. Iya, jadi kayak ada flow-nya. Iya.
Ini aku juga sebenarnya nggak nyangka.
Di lahan yang bisa dibilang tidak besar.
Ada kolam renang yang luas.
Iya, sebenarnya lahan kita memang terbatas sih.
Hanya 180 meter persegi ya.
Kurang dari 200 gitu.
Jadi kita waktu itu memang sempat mempertimbangkan.
Halaman belakang nih cukup nggak ya dibikin kolam?
Tapi ternyata sih so far kita lihat cukup-cukup aja.
Pas udah jadi ternyata ya bagus-bagus aja.
Iya. Jadi pemanfaatan lahannya cukup kreatif gitu ya.
Selain dari ruang dapur, ruang makan,
Aku lihat di sini ada ruangan satu lagi yang nyambung ke area kolam renang. Iya.
Kita ke situ ya.
Oke. Nah, ini kalau misalnya kolam berenang kan
Karena biasanya tuh pasti nyambungnya sama harus ada pool deck biasanya.
Untuk orang duduk-duduk, taruh barang.
Nah, karena lahan kita terbatas,
Akhirnya aku dan suami itu memutuskan area sini full ya.
Nah, ini bisa untuk breakfast.
Fresh Nook ya, jadi sarapan, terus di situ ada coffee corner juga.
Jadi siapa pun yang lagi nungguin berenang gitu ya.
Lagi nggak, kebetulan nggak berenang, tetap bisa mantau.
Bisa duduk-duduk santai, relax.
Di sini. Ini aku lihat lantainya semacam parket yang nyambung langsung ke tangga kolam renang. Iya.
Berarti ini waterproof atau bagaimana?
Ya, ini kebetulan sebetulnya lantainya bukan kayu gitu ya.
Bukan vinyl atau parket juga.
Tapi kita pakai bahan conwood yang catnya itu kita motif kayu.
Jadi biar lebih warm dan memang sengaja kita extend sampai ke pinggir kolam renang ya.
Biar terkesan menyambung.
Itu tadi karena trik trik apa lahan terbatas ya.
Jadi kesannya dia luas sampai ke sana.
Dinda dan Oktri konsultasi dengan arsitek sebelum membangun kolam renang di halaman belakang.
Proses pembangunan memakan waktu yang singkat, sekitar 1 bulan.
Kalau halaman belakang kita itu dulu rumput areanya.
Dan luasnya itu sekitar 10 kali 3. Nah,
Setelah jadi kolam renang, luasnya kolam renang.

Nah, sisanya itu kan karena ada pompa air, tangga.
Kalau misalnya pas rumput sama kolam renang, kalau kita mikirnya supaya biar
Kan kita ada anak-anak, itu biar kita ada nambah satu aktivitas lagi.
Kalau misalnya di dalam rumah, ya kan bisa berenang.

Itu kerasa banget selama pandemik.
Jadi kita bisa tetap aktivitas olahraga di sini.
Dan kalau dari segi investasi, kita sih percaya ya.
Maksudnya ini kolam renang tuh selalu menjadi feature additional value ya.
Untuk harga nilai dan harga rumahnya menjadi lebih tinggi lagi.
Jadi di tahun 2018 untuk ukuran kolam ini kita sekitar 125 juta ya, 125 juta.
Paling yang kita tambahkan tuh kayak bisa kelihatan di belakang gitu ya.
Kayak feature tag, pakai toggle.
Terus juga untuk menghias air mancurnya aja sih.
Tapi ya maksimum sekitar 130 juta ya untuk semua-muanya.
Untuk dibersihinnya itu cukup kayak seminggu satu kali.
Dan itu hanya divakum sama dikasih obat.
Itu aja sebenarnya.
Dan paling hanya yang untuk pompanya itu harus lebih sering dibersihin filternya.
Sehari-hari sih cukup tambah nyalain airnya aja ya. Sehari-hari ya
Biar sirkulasinya terus muter.
Mungkin kalau dengan lahan terbatas sih.
Kalau dari kita yang kita rasa sangat krusial.
Justru menghitung bersih ya.
Menghitung bersih berapa sih kolamnya sudah jadi.
Karena ada beberapa yang suka tanya juga.
Saya punya sisa lahan ukuran segini segini.
Tapi sebetulnya harus dicek kayak di area kita.
Ternyata tuh ada kolom struktur bangunan gitu.
Yang itu pasti akan memakan lahan tersebut.
Jadi kreativitasnya adalah gimana caranya kita tutup.
Dan bisa tetap orang-orang tuh nggak tahu.
Kalau misalnya itu adalah ada kolom yang kita tutup.
Ada step motif kayu tadi.
Itu sebenarnya di bawahnya ada kolom struktur juga.
Menurut arsitek Raj Gill,
Ada tiga hal yang harus diperhatikan saat membangun kolam renang di lahan sempit.
Kalau bicara soal kolam berenang di lahan terbatas,
Menurut saya ada tiga hal yang harus diperhatikan oleh desainer.
Kedua, warna atau tone warna.
Perihal ukuran atau bentuk itu nggak bisa macam-macam.
Saya sarankan ukuran yang atau bentuk yang persegi panjang gitu ya.
Kedua, warna.
Penggunaan warna yang konsisten.
Yang akan membuat skala ruang yang terbatas menjadi keramaian. Gitu.
Dan yang terakhir,
Adalah perihal penempatan.
Kalau dibilang lahan terbatas,
Say it, kafling gitu ya di tengah kota gitu.
Atau di perumahan kafling pada umumnya.
Bisa ditempatkan di sisi samping.
Yang menjadi.
Bagian dari teras rumah.
Jadi dia karena persegi panjang.
Diletakkan di sisi samping.
Dan sebagian dari area kolam renang itu menjadi.
Menjadi satu kesatuan terhadap teras.
Setelah seharian beraktivitas,
Kolam renang di halaman belakang bisa menjadi pelarian.
Untuk menyegarkan pikiran dan tubuh.
Namun, membangun kolam renang tetap membutuhkan biaya dan perencanaan yang baik.
Agar hasilnya bisa sesuai ekspektasi.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.